Ibu. Meni jahat. Kejam.
Bener juga ya kamu ya.
Bisa bahaya kalau bayi itu sampai keguguran.
Mau ngeluarin Sukma?
Kalau sampai bayi itu keguguran, misi kita akan gagal.
Sukma akan saya keluarkan.
Tapi dengan satu syarat.
Kalau sampai kalian mau coba kabur lagi,
Tidak akan ada ampun buat kalian.
Terima kasih, Pak.
Kita tidak akan kabur lagi.
Sukma, Sukma.
ibu senang banget
Nggak usah terlalu didramatisir.
Karena kehamilan kamu sudah masuk bulan ya.
Kalau sampai terjadi apa-apa dengan bayi itu.
Taruhannya adalah nyawa kamu.

Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Ibu. Ya Allah. Ibu. Ibu gak apa-apa kan, Bu?
Ibu sakit lagi ya, Bu?
Ya Allah, Sukma.
Ibu gak apa-apa, Sukma.
Ibu, muka ibu pucat banget, Bu. Ibu emang selama ini udah gak pernah ke dokter ya, Bu?
Ibu juga kerja terus. Ibu pasti kecapean.
Ibu, ibu, ibu nggak apa. Ibu.
Ibu, Bu, Ibu bangun, Bu. Ibu.
Ya Allah, Ibu bangun, Ibu. Ibu, ya Allah, Ibu.
Tolong, Pak Benny, Nyonya Hana. Nyonya Hana, tolong.
Apa sih ribut-ribut? Berisik tau.
Lah, paling juga ibu kamu tuh kecapean. Bawa aja ke kamar.
Bikin repot.
Mendingan lupain Sukma. Maksud Bapak? Soalnya dia udah jadi bini orang.
Sukma. Iya, Bu. Sukma di sini. Ibu.
Sudah gak kuat lagi, Nak. Ibu nggak boleh ngomong kayak gitu ya. Ibu pasti kuat. Ibu harus tetap sehat.
Ya Allah, maafkan ibu, nak. Maafkan ibu.
Kamu harus berkorban. Kamu harus menikah sama orang yang tidak kamu cintai, nak.
Dan kamu menderita. Ya Allah.
Ibu, ibu gak usah ngomong kayak gitu ya. Semua gak jadi masalah kok. Yang penting sekarang ibu sehat.
Bu, maafkan ibu. Maafkan ibu, nak.
Sukma, kamu harus tegar, nak. Kamu harus kuat.
Dan kamu harus tetap bertahan.
Ibu jangan ninggalin Sukma, Ibu. Bu.
Ibu jangan tinggalin Lukman. Ibu.
Mereka.
Aku

Gara-gara kamu tau gak ibuku meninggal.
Sini. Lebih baik aku mati.
Kamu harus tegar.
Kamu harus tetap bertahan.
Kamu gak salah apa-apa.
Kamu harus tetap hidup.
Dan gimana pun juga kamu harus ibu.
Eh, Di.
baik baik baik
Wih.
Oh iya, Bapak tahu nggak rumah Sukma sekarang di mana?
Soalnya tadi saya ke rumahnya tapi Sukmanya nggak ada, Pak.
Emang lu belum tahu, Dik, kabarnya Sukma?
Emangnya Sukma kenapa, Pak?
Bukannya saya mau ikut campur urusan orang.
Terusin aja, gak apa-apa.
Mendingan lupain Sukma.
Soalnya dia udah jadi bini orang.
Sukma, saya kasih kamu kesempatan bersama bayi ini.
Tapi setelah 1 bulan, kamu harus berpisah sama dia.
Karena dia milik saya.